Ketimpangan pemerataan ekonomi di wilayah-wilayah Indonesia sudah menjadi permasalahan sejak lama.
Menteri Desa Pembangunan Daerah Tertinggal dan Transmigrasi Eko Putro Sanjoyo menyatakan
Telah melakukan berbagai upaya seperti mengatur penyaluran dana desa.
Selain itu, Kemendes juga bekerja sama dengan 100 universitas, beberapa perusahaan dan 19 kementerian.
Untuk membangun ekonomi desa lebih baik.
Memang kenyataannya tidak gampang karena tidak semua kepala desa atau perangkat desa awalnya siap untuk mengelola dana desa.
Jadi mereka sulit lah.
Dan kepala desa juga berganti-ganti terus kan karena ada pemilihan.
Tapi dengan pendampingan yang kuat, kita libatkan juga dari universitas, dari dunia usaha.
Setiap tahun kan kita bekerja sama 100 universitas mengirim 75.000 mahasiswa untuk KKN tematik selama 2 sampai 3 minggu.
Dunia usaha melalui program-program Prukades, sekarang ada lebih dari 100 perusahaan.
Sudah membuat sarana pasca panen, dia juga ikut membantu pendampingan.
Bank-bank BUMN dan BUMN juga memberikan pendampingan-pendampingan.
Jadi semua kita libatkan.
Makanya target RPJN kita sudah terlampaui.
Jadi pemerintah ini kan ditargetkan untuk mengentaskan 5.000 desa tertinggal menjadi berkembang.
Data yang saya dapat sampai bulan Maret tahun lalu sudah lebih, tahun ini sudah lebih dari 10.000.
saya yakin sampai akhir dua ribu sembilan belas itu bisa lima belas ribu jadi tiga kali lipat